Tragedi Kanjuruhan menyisakan duka mendalam untuk sepak bola tanah air.
Lebih dari 100 nyawa melayang usai laga Arema FC melawan Persebaya Surabaya yang berlangsung Sabtu malam.
Saat kerusuhan terjadi di Stadion Kanjuruhan, gas air mata yang ditembakkan disinyalir menyebabkan banyak korban berjatuhan.
Mengenai penggunaan gas air mata, Kapolri Listyo Sigit menyebut masih menunggu hasil investigasi.
Baik dari penyelenggara, dari sisi pengamanan, dan tentunya pihak-pihak yang memang perlu kita lakukan pemeriksaan.
Untuk menuntaskan dan memberikan gambaran terkait dengan peristiwa yang terjadi dan tentunya siapa yang nanti harus bertanggung jawab di dalam proses yang.
Saat diwawancara CNN Indonesia Newsroom, Ketua Perhimpunan Dokter Paru Indonesia, Agus Dwi Susanto menyebut,
Kondisi berdesakan menyebabkan efek terkena gas air mata bisa mengancam jiwa.
Resiko itu sangat besar sekali dan kita sering menyebutnya sebagai asfiksia mekanik ya.
Ketika kondisi orang kekurangan oksigen karena faktor mekanik.
Misalnya tadi terjatuh, kemudian tertekan oleh kondisi lingkungan yang padat, berdesak-desakan.
Nah, ini sering terjadi menimbulkan rasa.
Ditambah lagi terhirup oleh gas yang sifatnya iritan tadi.
Karena ini double ya, bisa terjadi karena terhirup gas yang sifatnya iritan menyebabkan sesak nafas.
Ditambah kondisi berdesakan kekurangan oksigen, maka itu bisa terjadi resiko.
Secara umum, gas air mata dapat menimbulkan dampak pada kulit, mata dan paru, serta saluran napas.
Gejala akutnya di paru dan saluran nafas dapat berupa dada berat, batuk, tenggorokan seperti tercekik, dan sesak napas.
Pada keadaan tertentu dapat terjadi gawat napas.
Selain di saluran napas, gejala lain adalah rasa terbakar di mata, mulut, dan hidung.
Pandangan dapat kabur dan kesulitan menelan.
Juga dapat terjadi semacam.
Luka bakar kimiawi dan reaksi alergi.
Pada keadaan tertentu, terkena gas air mata dapat menyebabkan terjadinya dampak kronik berkepanjangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.